Dasar perempuan keparat.
Suami di penjara.
Main serong dengan laki-laki lain.
Kenapa kamu datang ke sini lagi, Man?
Sebentar lagi kita akan sampai ke rumah ibu barumu.
Ya, rumahnya sih nggak begitu besar.
Tapi cukup rapi.
Kamu pasti betah deh di sana.
Tapi perlu aku ingatkan.
Kamu nggak boleh nakal-nakal di sana.
Karena ibu barumu itu.
Dan kalau galaknya sudah kumat,
Bisa-bisa tinjunya melayang ke mukamu.
Kalau kamu pintar mengambil hatinya.
Ya, paling tidak seperti apa yang sudah kulakukan.
Semuanya pasti akan beres.
Sekarang kita belok ya.
Bisa ketemu dengan Anissa.
Pak.
bukannya namanya pak susudarman
Eh.
Herman. Loh, bukannya namanya
Pak Sudarman? Itu sebenarnya nama ayah saya.
Nama lengkap saya Herman Sudarman.
Tapi teman-teman saya suka panggil saya Darman.
Mari silahkan duduk.
Anissa lagi mengantar rantang.
Aduh, terlambat ya.
Ini saya bawakan boneka buat Anissa. Kemarin dia minta.
Jadi ngerepotin. Anak itu emang ada-ada aja. Sebentar saya buatin minum dulu. Iya. Yanti.
sementara saya buatin minum dulu
Aku
gini aja dia kalahkan

kalo kami di direito kewangannya kan
emang zou kacalah
aku mauk mak penggant justo sekarang tuh
Thank you.

Laki lain. Kenapa kamu datang ke sini lagi, Man? Kenapa?
Kenapa kemarin kamu menipuku dengan tidak mengakui namamu?
Aku juga heran.
Orang sepintar kamu mau aja ditipu.
Kamu pikir aku percaya begitu saja?
Sejak aku ketemu kamu, aku yakin kamu adalah Yantiku.
jangan sebut kata itu lagi
Jangan sebut kata itu lagi, Man.
Aku ini bukan Yantimu yang dulu.
Kalau aku ingin seperti dulu bagaimana?
Aku masih mencintaimu, Yanti.
Kita harus melupakan semua yang pernah terjadi.
Kok sekarang kamu berkata lain, tidak seperti dulu?
Seperti dulu bagaimana?
Aku gak ngerti maksudmu.
Aku juga suami orang.
Kalau begitu, kenapa kau masih ngomongin soal cinta?
Karena aku dulu pernah bilang.
Mencintai belum tentu bisa memiliki.
Anakmu itu lucu dan cantik seperti kamu ya.
Dia bukan anakku, Man.
Jadi dia anak siapa?
Dia bukan anakku, tapi anak kita.
Kamu jangan macam-macam. Kamu serius?
Atau kamu tidak mau mengakuinya?
Bukan begitu, Yanti.
Kalau betul Nisa itu anakku, aku akan mengasuhnya.
Jadi kalau tidak betul, kamu tidak akan mengasuhnya, begitu?
Jadi kamu mau memberikan anak itu padaku?
Maksudku, kamu mau mempercayakan anak itu pada
Begitu?
Aku tidak ngomong begitu, Man.
Ada satu pertanyaan yang belum kau jawab.
Nisa itu anak siapa?
Mirip sama kamu apa enggak?
Kalau nggak mirip ya berarti bukan.
Bercandamu masih kayak dulu aja.
Wah, bonekanya buat saya ya, Om?
Loh, loh, loh, siapa yang kasih buat kamu?
Kalau bukan buat saya, kenapa dibawa kemari?
Main boneka dulu ah.
Bisa saja bicara begitu.
Aku melihatnya, Ma.
Dari tadi marah-marah terus, nggak ada juntrungannya.
Coba ceritakan dengan jelas.
Biar Mama tahu yang sebenarnya.
Setelah aku keliling Jakarta.
Perempuan itu berpelukan dengan laki-laki lain.
Sementara anak kita meringkuk di penjara.
Perempuan siapa yang berpelukan dengan laki-laki? Ya bini.
Si Bram.
Mungkin Papa salah lihat.
Salah lihat lagi.
Mataku tidak buta, Ma.
Siapa sebenarnya anak itu?
Mengapa pikiranku tidak bisa lepas mengingatnya?
Ada apa sebenarnya dengan dia?
Mengapa kamu selalu mengganggu hatiku?
Mengapa aku tidak bisa melupakan wajahmu?
Mengapa kau setiap malam hadir dalam mimpi?
Mimpiku.
Mengapa?
apakah ini semuanya kebetulan
apakah ini semuanya kebetulan
Aku.
apakah ini semuanya kebetulan
apakah ini semuanya kebetulan
apakah ini semuanya kebetulan
Aku.
Apakah ini semuanya kebetulan?
Firasat.
Ku mengatakan tidak.
Ini bukan kebetulan.
Mungkinkah dia anak kandungku?
Buah dari benih cintaku dan ibumu.
Kalau benar begitu.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Aku tahu aku yang berdosa.
Kami yang telah membuat dosa.